Pendaftaran vaksinasi menggunakan vaksin Moderna di Rumah Sakit Muhammad Husin Palembang saat ini sudah penuh.
Begitu pendaftaran dibuka pada tengah malam, langsung penuh dalam waktu 10 menit.
Dari total 1.200 dosis vaksin Moderna yang diterima RSMH Palembang dialokasikan untuk vaksinasi selama 3 hari.
Untuk kuota Jumat sebanyak 300 orang, Senin sebanyak 500 orang, dan Selasa 218 orang.
Sisanya untuk para tenaga kesehatan sebagai vaksinasi tahap ketiga atau booster.
Pelaksanaan vaksinasi Moderna berlangsung di Graha Eksekutif RSMH Palembang.
Ratusan orang yang sudah terdaftar hari itu antusias mengikuti jalannya vaksinasi.
Menurut Kabag Humas RSMH Palembang yang boleh mengikuti vaksinasi Moderna saat ini adalah tenaga kesehatan,
Dan masyarakat umum yang belum pernah divaksin dengan melampirkan kartu tanda penduduk dan usia di atas 18 tahun.
Vaksinasi Moderna ini sudah kita laksanakan untuk umum ya, mulai hari Jumat.
Jumat, terus hari ini, Senin, dan Selasa hari.

Hari ini Senin, pembatasan dan besok.
Sementara itu, seorang warga yang telah selesai divaksin merasa sangat bersyukur karena berkesempatan mendapatkan vaksin Moderna.
Ia telah lama menunggu untuk mendapat vaksinasi.
Pertama belum pernah vaksin, Pak.
Jadi kebetulan aja mungkin kan Moderna itu.
Informasi sama aja sih, nggak ada beda.
Tapi dosisnya agak tinggi aja.
Tenaga kesehatan adalah prioritas untuk mendapatkan tambahan perlindungan dari vaksin COVID-19 buatan Moderna.
Masyarakat yang mendapatkan vaksin ini tetap dihimbau menjalankan protokol kesehatan.
Dono Purwanto, Beni Apriyadi, Palembang, Sumatera Selatan.